Tenda sudah didirikan, pengantin telah duduk di kursi pelaminan.
Tamu undangan juga sudah datang, tetapi karena melanggar aturan, ia terpaksa dibubarkan.
Tidak perlu berpikir panjang bagi Satgas COVID-19 Kecamatan Leuwiliang, Bogor, Jawa Barat.
Untuk membubarkan hajatan yang digelar di Kampung Pabangbon, Senin kemarin.
Langkah tegas petugas ini dilakukan untuk menghindari munculnya klaster baru COVID-19.
Meski panggung hiburan pada pesta pernikahan kali ini sudah disiapkan.
Melakukan kegiatan berupa razia terhadap kerumunan masyarakat.
Baik itu yang sifatnya umum maupun khusus seperti acara-acara kegiatan hajatan.
Nah, pesta pernikahan yang satu ini memang tampak berbeda.
Satu persatu tamu undangan yang datang hanya diperkenankan.
Memberikan selamat dari dalam kendaraan.
Pesta pernikahan dengan konsep drive-thru ini berlangsung di Jalan Simpru Siang,
Luwu Utara, Sulawesi Selatan, Senin kemarin.
Tenda pernikahan dijadikan jalur kendaraan tamu undangan.
Tanpa turun dari kendaraan, para tamu dapat mengucapkan selamat kepada kedua mempelai.
Menurut tuan rumah, resepsi pernikahan digelar secara drive-thru.
Agar tidak melanggar aturan PPKM level 3.
Bupati Luwu Utara Indah.
Putri Indrayani yang turut hadir menyebut konsep pernikahan yang satu ini.
Sudah sesuai dengan protokol kesehatan.
Jadi yang paling penting sih saya berterima kasih ya kepada keluarga mempelai.
Karena telah mengikuti protokol kesehatan.
Ini penting untuk menjaga kondisi kita semua, saling baku jaga, begitu kira-kira.
Dan yang penting bahwa hajat keluarga tidak tertunda. Ya.
Bupati berharap konsep resepsi drive-thru dapat dicontoh.
Warga lain yang akan menggelar hajatan di tengah penerapan PPKM.
Tim Liputan CNN Indonesia.